Cucu yang kita tunggu-tunggu.
Percuma anak ini hidup.
Percuma ada dia di dunia.
Dari sekian banyak orang di sini.
Hanya satu wajah yang paling pengen gue lihat.
Tapi justru dia nggak ada di sini.
Ternyata kamu udah bener-bener gak peduli sama aku.
Please jangan begini, No.
Aku butuh kamu.
Untuk mengikuti jalannya konferensi pers.
Atas perkara kasus pembunuhan Roy Alfahri.
Anak dari seorang konglomerat.
Dengan tersangka seorang model terkenal.
Siapa yang ngelakuin ini?
Kenapa aku diborgol begini?
ketika mereka berdua di dalam kondisi tersebut
Ah.
Berikut ini adalah barang bukti berupa baju.
Yang dipergunakan tersangka pada saat itu.
Untuk melakukan pembunuhan terhadap saudara Roy Alfahri.
Dan kami juga punya bukti lain.
Berupa rekaman dari pengakuan.
Para saksi mata.
Kasusnya akan kami limpahkan ke pengadilan.
Baik, para wartawan.
Ini adalah rok yang dipergunakan pada saat itu.
Kemudian ini adalah baju.
Yang dipergunakan pada aksi pembunuhan.
Lalu barang bukti selanjutnya.
Ini adalah sepatunya.
Bisa di stop, Pak.
Itu anak saya kesakitan, Pak, di sana.
Dia udah kesakitan sekali, mohon di stop dulu, Pak.
Pada teman-teman wartawan.
Saya rasa konferensi pers hari ini.
dibawa ke klinik
Ma.

Tunggu perintah selanjutnya ya. Jadi ini gimana, Pak?
Untuk sementara disudahi dulu ya.
Karena tersangka mengalami suatu gangguan mungkin kesehatannya.
Terganggu. Jadi sebaiknya ditunda dulu ya.
Aku harus masuk.
Aku harus jalanin prosesnya.
Bukan lo yang kurang ajar.
Penyesalan terbesar Elsa dalam hidupnya.
Adalah milik laki-laki pengecut.
Untuk menjadi suaminya.
Aku bukan pengecut.
Tapi apa pun kondisinya.
Aku harus ikutin semuanya.
Ada apa? Bapak udah siuman?
Saya tidak bisa melepaskan Bapak karena Bapak tahanan polisi.
Jam.
bapak tenang ya

Panggilkan polisi yang mendampingi Bapak di sini.
Ya. Gue.
Tahanan polisi.
Pasien sudah siuman.
Pasien ingin dilepaskan.
Tapi saya sudah bilang bahwa dia adalah tahanan.

Kami akan temui Pak Riki sekarang.
Bu Elsa mengalami kontraksi kandungan ya.
Penyebabnya adalah karena keadaan emosi Bu Elsa yang tidak stabil.
Bu Elsa harus benar-benar bisa mengelola.

Sekarang usahain agar posisi Bu Elsa lebih nyaman.
Supaya bisa mengurangi rasa sakitnya.
Kalau sudah tenang, Bu Elsa.

Kalau gitu saya permisi dulu.
Ibu.
Ibu, ibu, mohon maaf, boleh kasih kami kesempatan untuk bicara sama anak kami, Bu?
Oh, silakan Pak.
Kakinya lurusin, kakinya lurusin. Nak.
Kamu udah makan belum?
Mama masakin khusus buat kamu.
Ya, Mama mau.
Kamu harus makan, sayang.
Biar bayi yang ada di dalam kandungan kamu juga sehat.
Aku harus sehat.
Bayi aku harus sehat.
Buat apa bayi aku harus sehat?
Bahkan hidupnya aja udah hancur sekarang.
Sebelum dia lahir udah hancur hidupnya.
Cucu yang kita tunggu-tunggu, sayang.
Percuma anak ini hidup.
Percuma ada dia di dunia.
Elsa, cukup.